Aris, warga Dusun Pengasinan, Desa Karangliar, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, dikejutkan dengan
Kemunculan seekor ular air atau ular sapi yang bersarang di sepeda motor miliknya Kamis petang.
Ular tersebut baru diketahui saat pemilik motor akan mengganti oli sepeda motornya setelah 3
Hari terendam air banjir di rumahnya. Beruntung ular tersebut merupakan ular yang tak memiliki
Bisa atau racun yang mematikan. Ularnya dari mana nih, Bang? Dari pucuk motor. Masuk motor? Iya, masuk motor. Memangnya kenapa itu motor?
Iya. Mau ganti oli? Iya. Mau bersihan, bensin. Pas dibuka ada ular.
Ular. Ular apa ini, Pak? Ular apa itu? Ular sapi. Ular sapi. Ular sapi. Iya. Berbahaya nggak sih, Pak? Apa?
Berbahaya nggak? Enggak. Nggak. Paling nyentak itulah. Nggak ada berahnya. Nggak ada. Terjebak, Pak. Terjebak.
Nggak sempat evakuasi kemarin, Pak? Iya. Emang airnya cepat naik atau gimana?
Iya, cepat, cepat sekali. Banyak Pak yang kejebak di dalam Pak motor Pak? Nah, banyak, Mobil ada. Banyak. Mobil juga.
Iya, Kedalaman sendiri di dalam berapa tinggian air? Hampir 2,5 meter lah. 2 meter. Hingga Kamis petang, banjir
Akibat luapan Sungai Citarum yang merendam ratusan rumah warga di Dusun Pengasinan Desa Karangliar,
Berangsur surut. Ketinggian banjir saat ini mencapai 1,5 meter. Tariana, Karawang, Jawa Barat.